Kayaknya luka lo harus diobatin deh.
Kalau nggak diobatin ntar makin parah loh.
Siapa yang mau obatin?
Ya mau-mau aja, cuman gak usah deh.
Orang lukanya gak parah-parah banget kok.
Dari luka kecil lama-lama kan bisa makin parah.
Ya kalau lo gak mau atau gak berkenan gitu kalau gue yang obatin.
Tapi kayaknya tadi lari ke villa ini deh, Be.
Tapi cepet banget ya larinya.
Udah ngilang aja.
Apa yang mungkin mereka masuk ke villa ini, Be?
Lagi dia ngapain di tempat camping ya?
Itu suaranya itu suara perempuan, Be.
Ya gue juga denger.
Tapi kalau memang dia perempuan kan nekat itu.
Pakai mau nyolong segala.
Iya juga ya.
Udah yuk ah.
Kita balik aja lagi.
Kamu nyalain lampu aja, Adriana.
Papa mertua.
Kalian dari mana?
Dari menghirup udara segar Cibodas, Pak.
Kayak gini.
Segar ya, Adriana.
Enggak kok, menghirup udara segar.
Iya, jadi mama salah ngomong tuh.
Eh, ada yang bisa.
Adriana bantu Papi.
Aduh, udah malem, Papa. Udah malem.
Berhenti bercandanya.
Kalau udah tahu malam kenapa masih keluyuran?
Nembak Reva? Gak mungkin.
Soalnya tadi kan kita udah ngeliat kalau Boy itu nggak ada di sekitar tenda.
Yang ada itu cuma Reva di dalam tenda.
Berarti kan aman.
Cak. Ngantuk nih, kita bobo aja yuk.
Bebep, kamu tenang dong. Kamu kenapa sih?
Kamu gak usah panik ya.
Di sini ada Ian.
Udah kamu tenang ya.
Ih, udah kamu pergi aja deh. Aku udah sama cewek-cewek, kamu bikin tambah panik.
Apa sih?
Aduh, nggak tahu nih, Be.
Be, udah ketangkap orangnya.
Kagak. Ngilang deh.
Bener kan? Hilang kan, Be?
Aduh, tuh kan Meli udah bilang apa?
Itu hantu, gak ada yang percaya sama gue.
Meli, lu tenangin diri lu aja.
Lo tuh masih shock.
Ya, banyakin baca-baca deh istighfar.
Udah kamu.
Sana.
Aku mau temen cewek-cewek aja.
Kan mau nemenin kamu juga di sini.

Sudah, udah. Nanti gue tutup ya. Yuk, yuk, yuk. Yuk. Dadah, Mel Mel. Weh, Ben. Kenapa lu? Aman. Aman. Astaga.
Lo pada babak belur kayak begini? Tangan kamu kenapa? Boy, muka lo kenapa? Lo pasti berantem lagi ya?
Gue pasti berantem lah sama anak geng motor itu.
Kalau enggak, Reno sama Rio gak bakalan selamat.
Kalau nanti mereka nyerang ke sini gimana?
Ya nggak mungkin lah.
Mereka nggak bakal tahu kita camping di sini.
Sangat manis ya.
Kamu gak apa-apa?
Kayaknya luka lo harus diobatin deh.
Kalau nggak diobatin ntar makin parah loh.
Siapa yang mau obatin?
Ya mau mau aja.
Cuman gak usah deh.
Orang lukanya gak parah-parah banget kok.
Dari luka kecil lama-lama kan bisa makin parah.
Ya kalau lo gak mau atau gak berkenan gitu kalau gue yang ngobatin, anggap aja gue Bi Irah.
Mau kan kalau diobatin Bi Irah?
Iya deh, Bi Reva.
Enak aja.
Oh, kenapa emangnya?
Kasar kan?
Boy, dengerin aku, Boy.
Kamu jangan tinggalin aku.
Kamu jangan tinggalin aku, Boy.
Boy, jangan tinggalin aku, Boy.
Aku masih sangat menyayangi kamu, Boy.
Aku janji aku akan menceraikan suami aku.
Dan aku akan kembali lagi sama kamu, Boy. Aku mohon, Boy.
Tante kok belum tidur?
Gini ceritanya nih.
Aku mencintai kamu, Boy.
Aku mau menceraikan suami aku.
Aku baru ingat.
Aku nggak mau.
Aku gak suka sama cowok itu.
Terus pas udah nikah aku.
Aku karena gak suka aku mau cerai gitu.
Nah, di mimpi itu, Tante, aku udah pacaran sama Boy.
Terus aku sedih gitu, aku gak mau.
Eh, aku malah ketahuan sama tante lagi mimpi itu.
Oh, cerita ngigonya kayak gitu.
Ya udah kamu gak usah pakai malu segala.
Kan namanya mimpi apa aja bisa terjadi tahu.
Berarti kamu tuh diam-diam mencintai si Boy tau.
Aku mencintai kamu.
tante udah aku mau
Iya.
Kalau aku cinta sama Boy tapi Boynya cinta sama Reva gimana?
Kamu mah tenang aja.
Gini aja, tante punya ide.
Besok kita datengin aja si Boy.
Kita ajak si Boy pulang.
Udah tante gak peduli lagi deh si Boy malu sama temen temennya apa enggak.
Soalnya nih tante sekarang udah tambah.
Yakin aja kalau kamu tuh bener-bener mencintai si Boy.
Buktinya kamu sampai ngigonya kayak gitu.
Boy, Boy, aku mencintai kamu.
Itu kan tadi cerita ngigonya kan.